Sekarang kita pergi. Kita tes sekali lagi.
Ayo. Aku nggak takut. Ayo, aku. Ayo. Nggak perlu. Ngapain nggak perlu? Biar kamu puas. Ayo. Ayo tes. Ayo tes. Nggak perlu. Nggak ada tes-tesan lagi ya.
Takut ya kamu, hah? Udah capek aku. Capek.
Enggak, Tante, enggak. Supir Gustaf. Tante, Tante jangan percaya.
Satria dong. Enggak, Tante, enggak. Tante jangan percaya Satria. Ini anak Satria. Enggak, Tante. Ih, udah pada gila semua. Biar rambutku tetap.

mas mas satria bener bener keterlaluan ya
Jadi ibu bisa bebas. Itu pun berkat bantuan Bu Dewi dan Pak Andre melalui pengacara.

Bikinin makanan buat ayah. Makanan ini enak loh ya. Enak banget. Om Gustaf.

Lagi ya, ya. Maaf ya, ya. Gak usah. Gak usah kamu buat lagi. Sekarang mendingan Lara pergi.
Keluar dari sini. Tapi ya. Keluar saya bilang. Kamu ngapain sih pakai bentak-bentak Lara?
Nggak salah apa-apa sama kamu. Kenapa? Kenapa lah? Kamu nggak suka aku keras sama dia? Emangnya kenapa? Dia itu bukan anak aku. Enggak, aku nggak.

Kamu bawa-bawa ini lagi. Gini aja deh, daripada aku
mas jangan kasar
Lagi yuk. Ayo, siapa takut? Ayo. Eh, La. Tapi kamu tanggung
mas ini gak usah
Kalau memang.
Memang terbukti anak ini bukan
Anak aku. Begitu juga anak ini. Oke, tapi kalau
Lara kenapa? Ayah.
Marahin Lara. Padahal kan Lara cuma
Mau kasih makanan buat ayah.
Eh, masih berani lo ke sini ya?
Belum puas lo ngancurin.
Keluarga gua. Eh, sekarang lo pergi. Pergi lo, gua bilang.
Pergi ya kamu. Ayah jangan marahin Om Gustaf ya. Om Gustaf orangnya baik. Om Gustaf sayang sama Lara ya. Diam kamu. Mau saya marahin?
Lagi? Hah? Mau? Mas, tolong Mas. Jangan bertindak kasar sama
tuntas siapa yang dendam sama dia
Benar menyayangi Lara, nggak usah pakai tes segala, Mas.
Ngapain sih pakai ke sini segala? Saya udah nggak tahan, Non, ngeliat.

Assalamualaikum. Ma. Mama. Ya. Ini Ma, ada Ibu Wiwit. Eh, Fitra dikenalin Ibu Wiwit. Ini Bu, ibu mertua saya. Kenapa suami